Ribuan pemudik yang menggunakan sepeda motor melaju dari arah Jakarta menuju jalur Pantura.
Melalui Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin malam.
Di tengah arus mudik ini, sejumlah pemudik menggunakan sepeda motor.
Menempelkan tulisan lucu di bagian belakang kendaraan.
Mulai dari tulisan rindu keluarga di kampung halaman, hingga rindu dengan kekasih serta lainnya.
Tulisan sengaja ditempelkan guna menghibur sesama pemudik.
Lain lagi kisah pemudik menggunakan sepeda motor yang satu ini.
Pemudik ini meninggalkan istri yang dibonceng tanpa sadar hingga melewati perjalanan sejauh dua kabupaten.
Melansir dari akun Instagram @pemalang.update, peristiwa ini terjadi pada Minggu 16 April.
Kapolsek Wanasari Ibtu Triyono Raharjo menerima laporan adanya seorang ibu muda.
Yang terpisah dari anak dan suaminya saat mudik.
Awalnya, ibu itu berboncengan dengan suami dan anaknya dari Jakarta.
Sesampainya di pertigaan Jalangkut Brebes pada pukul 10 malam, sang suami keluar dari jalur Pantura.
Karena merasa salah jalan, akhirnya sang suami memutuskan berhenti.
Saat itulah sang istri turun dari sepeda motor tanpa disadari oleh sang suami.
Yang tak lama kemudian malah melajukan motor hanya bersama sang anak tanpa istrinya.
Saat tiba di perbatasan Pemalang, sang suami baru menyadari sang istri tidak ada dalam boncengan.
Sang suami akhirnya harus kembali lagi menuju Jalangkut Brebes.
Yang menempuh perjalanan selama 2 jam untuk menjemput kembali istrinya.
Masih di jalur mudik sepeda motor di Kalimalang, Kota Bekasi.
Pemudik menggunakan sepeda motor pada Senin malam terpantau padat.
Pemudik masih banyak yang membawa muatan berlebih.
Di antaranya dengan membawa kardus, tas, atau berboncengan lebih dari dua orang.
Alasannya kenapa Pak pilih motor, Pak?
Mendadak udah gitu kan.
Waktunya kadang-kadang kan buat mondar-mandir.
Kayak di kampung ya, Pak ya?
Kenapa milih malam, Pak?
Kalian kan kerja pulang tadi kau.
Sekarang baru libur.
Pihak kepolisian memprediksi puncak arus mudik yang menggunakan sepeda motor khususnya di jalur mudik Kalimalang.
Terjadi pada Rabu dan Kamis, 19 dan 20 April 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.